Jagat media sosial Rabu siang kemarin dihebohkan dengan beredarnya video seorang pegawai negeri sipil.
Yang diduga tengah terpengaruh alkohol serta merokok saat melayani warga Bandung yang melakukan pembuatan KTP elektronik.
Video yang direkam dengan menggunakan telepon genggam berdurasi 40 detik ini diunggah pertama kali ke media sosial Twitter pada Rabu pagi.
Video tersebut langsung disambut netizen dengan unggahan selanjutnya di berbagai media sosial lainnya.
Dalam video tersebut terlihat seorang PNS berinisial BE membentak warga yang tengah melakukan pendaftaran IKTP.
Selain membentak warga, PNS yang diduga sedang terpengaruh minuman keras tersebut juga melakukan aktivitas merokok saat berdinas.
Satpam setempat sempat berupaya membawanya keluar.
Pihak Kecamatan Coblong, Bandung memastikan pihaknya akan menjatuhkan sanksi tegas.
Bila dalam memeriksa.
PNS tersebut terbukti mengkonsumsi minuman beralkohol serta merokok saat bertugas.
Freddy Bangun, Bandung.